Diguyur hujan deras selama berjam-jam, sebuah rumah di Ponorogo, Jawa Timur ambruk hingga rata dengan tanah.
Satu keluarga penghuni rumah berhasil menyelamatkan diri, namun kini sementara terpaksa tinggal di kandang kambing.
Seperti inilah kondisi rumah Jemono, warga Desa Suren, Kecamatan Mlarak, Ponorogo, Jawa Timur.
Rumah yang dihuni bersama keluarganya roboh pada Minggu pagi karena tidak mampu menahan air hujan yang terjadi sejak Sabtu lalu.
Saat kejadian, ia bersama istri dan anaknya tengah berada di dalam rumah.
Namun ketika mendengar suara kayu patah, ia dan keluarganya langsung lari keluar rumah.
Tidak selang berapa lama, rumah pun roboh.
Waktu kejadian Bapak sama siapa?
Anak sama istri itu.
Untuk sementara waktu, pada siang hari Jemono dan keluarganya terpaksa menempati kandang kambing milik mereka.
Sementara pada malam hari, mereka menginap di masjid.
Petugas desa harus berhati-hati untuk mengevakuasi perabotan rumah Jemono.
Karena masih terdapat aliran listrik.
Evakuasi terkendala aliran listrik, Mas.
Karena ada aliran listrik di rumahnya.
Masyarakat tidak berani untuk mencabut listriknya. Bahaya ya.
Dan posisi sekarang cuaca juga gerimis.
Sangat bahaya jika tidak segera ditangani untuk listriknya.
Untuk sementara, warga dan pihak desa telah menyalurkan bantuan makanan dan pakaian.
Hendra Setiawan, Kompas TV Ponorogo, Jawa Timur.